Kaum perempuan rentan mengidap kanker, salah satunya kanker serviks.
Menurut Global Burden of Cancer dan Badan Kesehatan Dunia,
Angka kejadian kanker secara keseluruhan di Indonesia per 2020 mencapai 396.914 kasus.
Dengan jumlah kematian 234.511 kasus.
Hal inilah membuat sejumlah perempuan makin sadar.
Pentingnya memeriksakan diri, terutama kesehatan reproduksi.
Eviana misalnya, karyawati perusahaan swasta ini.
Mengaku sejak 3 tahun terakhir.
Rutin memeriksakan kesehatan reproduksi dengan pap smear ke dokter spesialis kandungan dan kebidanan. Oke, kita begini aja, bos.
Jujur sih ya agak takut-takut juga sih, kayak ngeri-ngeri sedep gitu.
Jadi kayak biar supaya kita ini ya aku sih sering kontrol ke dokter kandungan.
Biasanya aku sering cek pap smear setahun sekali untuk mengetahui kesehatan reproduksi saya.
Dokter spesialis kandungan dan kebidanan Liva Wijaya mengatakan,
Persen perempuan yang sudah pernah melakukan hubungan seksual.
Sangat beresiko terinfeksi human papillomavirus.
Atau virus yang menyebabkan kanker pada leher rahim.
Biasanya mereka yang terinfeksi awalnya tidak merasakan gejala apa pun.
Alhasil, banyak perempuan yang belum sadar untuk melakukan screening.
Atau uji penapisan, baik berupa IVA test atau pap smear. Itu tadi pap smear ya, kalau mau.
Untuk screening, dokter biasanya
Melakukan IVA test atau pap smear.
Bila ditemukan perubahan sel normal menjadi abnormal di leher rahim,
Maka untuk mendapatkan gambaran jelas
Dan menentukan apakah tahapan perubahan selnya.
Masih berada di fase prekanker atau telah menjadi kanker.
Dokter akan melanjutkan dengan tindakan kolposkopi.
Berarti tingkat keakuratan daripada kolposkopi jauh lebih tinggi ya dokter?
Ya jelas, karena kita curiga sesuatu dari pap smear.
Dari pemeriksaan screening.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan kolposkopi.
Karena kolposkopi itu sebenarnya alat untuk melihat daerah leher rahim.
Dengan pembesaran lebih tinggi dibanding mata kita.
Selain untuk melengkapi tindakan pap smear,
Manfaat pemeriksaan dengan kolposkopi juga bisa digunakan untuk Boleh 10 menit.
Hingga peradangan pada serviks atau servisitis.
Ada beberapa persyaratan untuk melakukan pemeriksaan dengan kolposkopi.
Ada alat-alat gitu, cuma tadi nggak sempat disiapin. Pasien tidak sedang berada pada masa menstruasi atau sedang mengkonsumsi obat pengencer darah.
Karena dapat mengakibatkan mudah terjadi perdarahan hebat saat haid. Catherine, boleh
Pasien tidak sedang mengandung dan tidak mengkonsumsi obat anti nyeri.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.